Setelah beberapa waktu vakum, latihan gabungan besar-besaran tiga angkatan di TNI kembali digelar.
Puncak latihan gabungan berupa Fire Power Demo atau unjuk kekuatan TNI yang berlangsung di Situbondo, Jawa Timur.
Sebanyak 12.000 pasukan gabungan TNI berkumpul di markas Komando Armada 2 Surabaya.
Tidak ketinggalan ratusan peralatan perang, mulai dari tank, meriam, roket, helikopter tempur, hingga kapal perang.
Mereka bersiaga menerima perintah operasi militer alias perang dari Komandan Tugas Gabungan.
Dari titik inilah latihan gabungan TNI 2019 dimulai.
Kampanye militer pertama adalah pergeseran pasukan menuju sarang musuh.
Iring-iringan kapal perang membelah lautan mengangkut berbagai macam persenjataan dan personel.
Namun, kapal perang musuh rupanya membayangi dan mengancam.
Untuk mengatasinya, peluru kendali Exocet ditembakkan dan telak mengenai sasaran.
Mendekati daerah sasaran dilaksanakan operasi pendaratan amfibi.
Sejak pagi hari ratusan pasukan marinir mendarati Pantai Banongan.
Ledakan demi ledakan mewarnai operasi pendaratan ini.
Namun, pantai berhasil dikuasai Marinir.
Selanjutnya dilakukan operasi pertempuran darat gabungan.
Pertempuran dimulai dengan pengintaian oleh drone bersenjata jenis CH-4 buatan Cina.
Setelah sasaran teridentifikasi, drone yang dikendalikan.
Dari jarak ratusan kilometer itu menembakkan rudalnya.
Ini adalah pertama kalinya TNI memamerkan kemampuan drone bersenjata miliknya.
Sejurus kemudian, aksi pemboman dilakukan oleh sejumlah pesawat tempur milik TNI AU.
Serangan dari F-16, T-50, Super Tucano, hingga Sukhoi membakar habis pertahanan musuh.
Sisa-sisa pertahanan musuh kemudian dihajar oleh helikopter tempur milik TNI AD.
Mulai dari Fennec, Mi-35, hingga puncaknya penembakan rudal Hellfire oleh helikopter tempur Apache.
Setelah udara dikuasai, giliran pasukan darat gabungan bergerak.
Tank Leopard TNI AD dan BMP-3 Marinir TNI AL bekerja sama menggempur musuh.
Gelegar tembakan bersahutan memenuhi area pertempuran.
Kini giliran infanteri menyapu bersih sisa-sisa musuh yang masih bertahan.
Sementara musuh yang berupaya lari digempur dengan menggunakan roket dan meriam jarak jauh.
Simulasi pertempuran yang terjadi dalam Latgab kali ini terkesan seperti biasa.
Namun sesungguhnya pada latgab kali ini,
Untuk pertama kalinya TNI menguji sistem Network Centric Warfare atau sistem tempur berjaringan digital.
Sehingga koordinasi serangan antar matra bisa dilakukan lebih mudah dan cepat.
Latihan gabungan 2019 ini.
Backbone-nya adalah kita menggunakan interoperability yang didukung oleh satu sistem, yaitu network centric warfare.
Dan pada latihan ini kita sudah coba melaksanakan sistem tersebut.
Dari Angkatan Darat juga menggunakan Battle Management System.
Demikian juga Angkatan Laut sudah menggunakan network centric.
Termasuk Angkatan Udara juga menggunakan network centric.
Sehingga dari ketiga sistem di masa yang akan datang.
Kurang lebih tahun 2020 kita sudah memiliki alat yang bisa menggabungkan ketiga sistem.
Dari tiga matra, darat, laut, dan udara, yang kita beri nama adalah Network Centric Warfare.
Selain sistem operasi tempur, Latgab kali ini juga menguji beberapa alutsista terbaru yang dimiliki oleh TNI.
Di antaranya adalah helikopter Apache, helikopter Fennec, rudal Exocet MM40 Block 3, rudal Mistral Atlas, dan lainnya.
Pembangunan kekuatan TNI sendiri akan terus berlanjut hingga Renstra ketiga di tahun 2000.
Latihan gabungan memiliki fungsi komunikasi, koordinasi, dan integrasi antar matra di TNI.
Namun selain itu, latihan gabungan juga memiliki fungsi yang tidak kalah penting, yaitu efek penangkalan.
Dengan adanya demonstrasi kekuatan TNI seperti ini,
Maka diharapkan tidak ada satupun negara yang mau mengganggu kedaulatan NKRI.
Iwan Hermawan, Situbondo, Jawa Timur.